Informasi berikutnya, Majelis Hakim PN Jakarta Selatan berulang kali meminta kepada saksi ART Susi yang merupakan asisten rumah tangga Ferdy Sambo untuk tidak berbohong di persidangan.
Hakim bahkan mengingatkan saksi bisa jadi tersangka jika memberikan keterangan palsu di persidangan.
Kalau cerita itu pelan-pelan. Ya.
Jadi saudara Kuat menurut cerita saudara itu kan datang tapi tidak membantu.
Tapi malah berantem sama Joshua, kan begitu?
Masuk akal enggak?
Sementara saudara mengatakan, oh saudara, tubuhnya saudara Putri panas dingin.
Dingin semua, saya raba, saya peluk, kan begitu.
Kok tiba-tiba saudara Ricky, saudara teriak minta tolong?
Ada yang mau nolong malah berantem di bawah.
Nggak masuk akal itu cerita.
Kalau saudara berbohong terus begini, seharusnya saudara ikut duduk di sini sebagai tersangka.
Kalau saudara bohongnya keterlaluan,
Saudara jaksa penuntut umum bisa memproses saudara.
Ancamannya 7 tahun, nggak main-main, saudara.
Kami di sini menggali semua kebenaran material yang terjadi di perkara ini.
Tapi saudara sepertinya main-main.